Wakil Presiden Maruf Amin mengatakan pemerintah Indonesia dalam waktu dekat akan ikut mengirimkan bantuan kemanusiaan kepada negara Turkiye.
Pemerintah Indonesia juga meminta peran Badan Amil Zakat untuk ambil peran dalam misi kemanusiaan.
Menurut Wapres, Turki memiliki sejarah yang panjang dengan Indonesia karena menjadi negara pertama yang mengirimkan bantuan untuk korban bencana tsunami di Provinsi Aceh.
Tanggung jawab internasional kita. Jadi itu di dunia ini memang mesti saling membantu. Itu sudah menjadi tradisi kemanusiaan.